Terus kamu tuh kenapa dong?
Ya aku sampai sekarang bingung aja, mah.
Aku tuh belum pernah ketemu sama adiknya Angga, Catherine.
Padahal aku pengen banget kenal sama Catherine.
Dari kemarin Mama udah pengen banget nanya sama kamu.
Ini pasti gara-gara Mas Al.
Tadi nyari-nyari flashdisknya yang hilang.
Jadi kamarnya berantakan kok kapal pecah gini.
Dari sebelah mana dulu nih Kiki ngeberesin?
Tapi gak apa-apa deh Kiki beresin.
Siapa tahu nanti Kiki pas rapi-rapi.
Eh, ketemu flashdisknya sama Kiki.
Kiki kasih deh ke mas.
Gimana, udah ketemu flashdisknya?
Belum ketemu Mbak Andin.
Ini Kiki juga lagi beres-beres di kamarnya Mbak Andin.
Tapi Kiki belum lihat flashdisknya.
Aduh, di mana ya?
Atau gini aja, kamu cari aja nanti di tempat area acara ulang tahun Mas Al.
Mungkin jatuh di sana kemarin.
Beres, Mbak Andin, nanti Kiki kabarin kalau Kiki udah nemu flashdisknya ya.
Anak-anak, besok kalian akan memasuki summer class, yaitu sekolah musim panas.
Jadi activity kita akan banyak bermain di outdoor.
Dan nanti akan ada Miss baru yang akan membantu Miss Erina.
Anak-anak, ini dia fotonya Miss Olivia. Cantik ya?
Wah, cantik ya Miss barunya.
Aku udah gak sabar mau ketemu sama Miss Olivia.
Nanti semua kita ketemu ya sama Miss Olivia.
Kiki itu paling seneng kalau udah ngeberesin kamarnya Reina.
Terus kalau Kiki masuk itu bawaannya Kiki pengen balik jadi bocah lagi gitu, punya kamar serba pink.
Kiki beresin deh.
Bentar, bentar. Oh, flash disk. Ini kan flash disk yang dicari sama Mas Al.
Oh, ini pasti flashdisknya jatuh pas Mas Al sama Mbak Andin lagi nemenin Rena bobok.
Pasti Mas Al seneng nih flashdisknya ketemu.
Masalah flashdisk beres.
Kiki simpen, Mas Al pulang.
Kiki kasih deh.
Mbak Andin, ini flash disknya udah Kiki temuin.
Ternyata di kamar.
Alhamdulillah, flashdisknya udah ketemu.
Tolong kamu simpan ya, Ki.
Jangan sampai hilang karena itu penting banget.
Udah jam segini.
Wah, Kiki harus cepet-cepet beresin kamar Rena nih.
Kan Kiki harus kuliah nanti telat lagi.
Ada apa, Pak?
tumben mau ketemu aku sama mas al dan ngomongin mas al apa
Dan.
masunya berhasil bangun lho lhaqat vira
Nanti aja lah.
Papa tunggu Al aja.
Baru Papa cerita ya.
Lagi meeting dulu sebentar.
Al selalu sehat ya.
Bapak yang baik nanti untuk.
Jadi suami yang.
Bijaksana dan makin baik buat kamu.
Terus nggak dirayain ulang tahunnya Al?
Semalam aku kasih kejutan.
Buat Mas Al tentang.
Kelamin anak kita apa.
Kok bisa ketahuan?
Jadi kemarin itu aku melakukan tes darah.
Tanpa pengetahuan Mas Al.
Sekarang melakukan tes darah bisa.
Deteksi kelamin anak kita tuh apa.
Bikin Papa senang sekali.
Laki-laki atau perempuan?
Lengkap sudah ya.
Satu perempuan, satu laki.
ketika bapak menganggap dia sebagai anak yang baik
Dan Andin ya?

apa sebenarnya yang mau dibicarakan bapak
ngebicarakan bapak dan andin ya
Apa sebenarnya yang mau dibicarakan Papa dan Andin ya?
Nanti aja lah.
Papa tunggu Al aja.
Baru Papa cerita ya.
Lagi meeting dulu sebentar.
Masalah hari ini ulang tahun loh.
Alhamdulillah kalau gitu.
Moga-moga Al selalu sehat ya.
Bapak yang baik nanti untuk.
Jadi suami yang bijaksana.
Dan makin baik buat kamu.
Terus nggak dirayain ulang tahunnya Al?
Semalam aku kasih kejutan.
Buat Mas Al tentang.
Kelamin anak kita apa.
Kok bisa ketahuan?
Jadi kemarin itu aku melakukan tes darah.
Tanpa pengetahuan Mas Al.
Sekarang melakukan tes darah bisa dideteksi.
Kelamin anak kita tuh apa.
Kabar yang bikin Papa senang sekali.
Laki-laki atau perempuan?
Berarti lengkap sudah ya.
Satu perempuan, satu laki-laki.
Aduh, kok gak kedengeran?
Kayak ada kata ulang tahun, ulang tahun gitu.
Saya suka ide dari kalian semua.
Berarti ini nanti tinggal kita.
nanti kita berdua

Terima kasih untuk meeting hari ini.
Kalian tahu dari mana?
bu anin yang kasih tau saya
Selamat ulang tahun, Pak.
Selamat ulang tahun ya, Pak Aldebaran.
Semoga Bapak panjang umur dan bahagia selalu bersama Bu Andin dan anak Bapak.
Oh iya Pak, silahkan ditiup lilinnya.
Terima kasih semuanya ya.
Kamu ajak semua karyawan sama staff buat makan siang di sana ya.
Saya permisi ya.
Ya. Makasih ya, Pak.
Aku
Aku
Aku

Lo gak boleh kenapa-napa, Sa.
Lo dan bayi kita harus tetap sehat.
Buku udah semuanya.
Udah rapi, mari kita berangkat.
Kiki taruh tas daripada.
Nanti Kiki tinggal terus flashdisknya.
Yang disalahin sama Mas Al nanti.
Bawa aja deh.
Gimana, dok, keadaan pasien?
Bapak suami dari pasien Elsa?
Istri Bapak jatuh pingsan karena terlalu stres dan kelelahan.
Bu Elsa juga dehidrasi.
Kondisi seperti ini.
Jika dibiarkan terus menerus.
Akan menyebabkan janin Ibu Elsa.
Sulit untuk berkembang.
Dan ada kemungkinan.
Melahirkan secara prematur.
Jadi untuk kebaikan.
Bu Elsa dan janinnya.
Sebaiknya Bapak bisa menjaga kondisi.
Ibu Elsa agar tidak stres dan kelelahan.
Sebaiknya Ibu Elsa dirawat dulu ya, Pak.
Sangat lemah sekali.
Dari ruang VK.
Nanti saya akan rujuk Ibu Elsa.
Untuk ke ruang rawat inapnya.
Baik dok, makasih ya.
Saya permisi dulu ya, Pak.
Keterlaluan si Nino.
Dia udah telantarin Elsa.
Sampai stres dan membahayakan kandungan Elsa.
Ada masalah apa sebenarnya sama Catherine ya?
Kenapa dia hubungin Angga?
Hanya kalau minta uang aja.
Dan setiap ditanya malah ngehindar.
Ada masalah sama persiapan pernikahan kamu?
Ada yang kurang?
Terus kamu tuh kenapa dong?
Ya aku sampai sekarang bingung aja, mah.
Aku tuh belum pernah ketemu sama adiknya Angga, Catherine.
Padahal aku pengen banget kenal sama Catherine.
Mama udah pengen banget nanya sama kamu.
Udah deket mau nikah gini.
Mama belum pernah loh ketemu sama adiknya Angga.
Kapan-kapan kamu undang ke rumah ya.
Aku juga udah bilang Angga kok.
Kalau aku tuh pengen banget ketemu sama Catherine.
ya cuman emang aku udah pengen banget ketemu sama catherine

Mungkin ya next time atau kapan aku juga nggak tahu.
ya kita sabar aja

Lebih baik aku gak usah cerita dulu ke mama soal masalah Angga sama Catherine.
Mama sebenarnya mau ngajak kamu ke butik temennya Mama.
Hari ini kamu free nggak, sayang?
Aku lagi gak ada praktek.
Abis itu kita langsung pergi.
Elsa di dalam, Tante.
Tadi udah diperiksa sama dokter.
Elsa pingsan karena terlalu kelelahan.
Terus kata dokter kalau misalnya.
Hal itu terus terjadi.
Janinnya susah berkembang, Tante.
Dan ada kemungkinan.
Elsa melahirkan prematur.
Elsa harus dirawat inap, Tan.
Saya mau mengurus administrasinya dulu, Tan.
Terima kasih kamu udah menolong anak saya.
Tapi lebih baik kamu pergi sekarang.
Biar urusan administrasinya Elsa.
Saya yang urus.
Saya bakal tetap di sini buat jagain.

Kamu pergi sekarang.

Atau saya panggil satpam untuk seret kamu.
Masalah saya sudah banyak sekali.
Aku
Tolong kamu jangan tambahkan masalah saya lagi.
Ya udah, Tante.
Saya bakal pergi dari sini.
saya bakal pergi dari sini
Kalau tante butuh bantuan apa pun.
Pelan pelan, pelan pelan sayang.
Ini siapa yang bawa ke sini, Ma?
Bukan, bukan Nino, Sa.
Dan satu hal lagi.
Begitu anak ini lahir.
Aku diusir.
Aku diusir lagi sama Nino, Ma.
Aku mau diceraiin sama Nino, Ma.
Ya udah.
kamu tenang dulu
Gak usah pikirin soal Nino.
Mama belum jawab aku siapa yang bawa aku ke sini.
Jawab dong, Ma.
Juga yang nelpon mama ngabarin kamu ada di sini.
Kenapa harus Ricky?
Lagi, Ma.
Kenapa dia yang terus muncul sih, Ma?
Dia emang gak puas apa udah ngancurin hidup aku, Mas.
Nino juga mau sama.
Kapan dia bersikap kayak gini sama aku, Ma?
Dia gak percaya sama aku, Ma.
Dia juga mau nyerahin aku, Ma.
Kenapa sih, Ma?
Mama belum jawab aku siapa yang bawa aku ke sini.
Jawab dong, Ma.
Ricky yang bawa kamu ke sini.
Ricky juga yang nelpon mama ngabarin kamu ada di sini.
Kenapa harus Ricky lagi, Ma?
Kenapa dia yang terus muncul sih, Ma?
Dia emang gak puas apa udah ngancurin hidup aku, Ma?
Nino juga mau sampai kapan dia bersikap kayak gini sama aku, Ma?
Dia gak percaya sama aku, Ma.
Dia juga mau nyerahin aku, Ma.
Kenapa sih, Mas?
Kamu harus tenang, Elsa.
Atau siapa pun yang bikin kamu stres.
Jangan kamu pikirin.
Saat ini yang harus kamu pikirin.
Kamu fokus sama kandungan yang ada di sini sayang.
Anak kamu di dalam kandungan ini.
Udah tenang ya. Tenang ya, sayang.
Sama-sama mama akan bantu.
Pikirin Nino gimana ya?
Aku harus gimana, Ma?